Terima kasih masih bersama kami.
Cita rasa pedas dalam suatu hidangan makanan kerap disukai sebagian masyarakat Indonesia.
Referensi kuliner yang satu ini akan mengajak Anda berkeringat dengan merasakan mie mala yang super pedas dan kaya akan rempah.
Hidangan ini dibumbui cabai rawit, cabai rawit kering, cabai rawit merah kering, dan Chinese Sichuan pepper.
Untuk membuatnya, haluskan bumbu yang terdiri dari bawang merah, bawang putih, beberapa jenis cabai, dan daun seledri.
Lanjut tumis bumbu halus bersama bunga lawang, kapulaga, kayu manis, Chinese Sichuan pepper, paprika bubuk, garam, kaldu ayam, dan air.
Biarkan hingga mendidih.
Hidangan mie mala disajikan bersama jamur enoki, pakcoy, pangsit, dan irisan daging.
Beri sambal khas Indonesia dan siram dengan kuah super pedas kaya rempah.
Wah, saat yang ditunggu-tunggu tiba. Mari makan.
Harum, apalagi ini aroma cabenya kecium banget dan warnanya merah banget.
Ini benar-benar pedas banget sesuai namanya, super hot.
Padahal ini belum ekstrim loh.
Tapi bagi Anda pencinta pedas, ini cocok sekali karena ketika makannya ada tantangan serta sensasi tersendiri.
Berbicara masakan Sichuan, sebelumnya ini nggak pedas.
Namun ketika abad ke-17, kerajaan dinasti Tang barulah masuk rempah-rempah dan cabai.
Diburu saat jam makan tiba. Indonesia tuh senang banget sama rasa pedas. Nah, kita salah satunya kita adopsi dari sana.
Kita buatkan satu produk mie yang rasanya juga berempah, kuahnya, terus pedes banget rasanya.
Pokoknya harus dicoba deh.
Wah, saya belum pernah nemuin Chinese food sepedas ini.
Bagaimana dengan Anda?
Siap ikut berkeringat?
Dian Permatasari, Bandung.